Kedua, soal teknis persidangan besok.
Seperti yang pernah saya sampaikan, kita sudah mengirimkan panggilan hari Jumat kemarin kepada seluruh pihak.
Pemohon 1, 2, termohon pihak terkait, kemudian pemberi keterangan sudah, dan hari ini sudah juga dikonfirmasi.
Memang ada yang belum konfirmasi, tapi sebagian besar.
Sudah, mekanismenya seperti sidang sebelumnya, kita memberikan kuota kursi untuk masing-masing pihak itu.
Kemudian soal pengamanan, saya kira juga kita selalu koordinasi dengan teman-teman kepolisian.
Ada layer-layernya pengamanan itu.
Mulai dari seputaran akses jalan menuju ke MK, kemudian di sekitar juga di ruang sidang.
Tapi seperti apa detailnya tentu saya tidak bisa sampaikan.
Tapi yang kita ingin memastikan bahwa besok sidang itu dapat dilaksanakan dengan lancar tanpa gangguan, tertib.
Pembacaan putusan terpisah atau digabung, Mas?
Terkait dengan konfirmasi para paslon yang sudah mengajukan gugatan, apakah besok terkonfirmasi akan hadir begitu, Pak?
Hampir semua sudah mengkonfirmasi kecuali beberapa gitu.
Kalau dilihat dari konfirmasi tadi itu yang dikirimkan oleh masing-masing pihak kepada kami itu, paslon 01 itu hadir dalam list kami.
Kemudian paslon 03 nampaknya tidak ada di dalam list.
Prabowo dan Gibran itu yang belum kami terima konfirmasi.
Mas, kalau untuk pengamanan hakim sendiri, Mas, hakim secara pribadi gitu, itu ada penambahan sih atau? Mungkin.
Hakim ya sudah pasti gitu ya.
Ini menyangkut sesuatu yang sangat.
Penting menyangkut agenda ketatanegaraan tentu.
Kita menambahkan pengamanan, tapi detailnya saya tidak bisa.
Masih sampai sore ini, sampai kita sekarang di sini ini masih digelar.
Bang, dari 24 jam ini apakah tidak menemukan kata mufakat?
Saya nggak tahu RPH itu isinya apa, saya tidak bisa mengakses.
Saya tahu hasil RPH itu nanti ya sama kayak teman-teman.
Ada jaminan hasil RPH itu nggak bocor ke publik?
Sejauh ini kita sudah apa ya?
Arti itu ya, dalam arti supaya ketertutupan kerahasiaan RT betul-betul terjamin.
Kita sudah siapkan mekanisme dan selama itu diterapkan.
Itu ruang yang restriktif, tidak boleh sembarangan orang ada di situ.
Bahkan naik ke lantai itu pun tidak diperkenankan.
Tidak ada handphone, tidak ada alat komunikasi.
Sejauh itu yang kita bisa lakukan untuk meminimalisir apa pun yang dikonsumsi oleh orang luar sebelum pengucapan putusan.
Ini kan ada 8 hakim MK ya yang menangani kasus ini.
Apakah nantinya juga akan ada opsi voting yang akan dilakukan oleh pihak-pihak?
Ya, kita nanti bisa baca itu di dalam putusannya.
Saya tidak tahu apa yang terjadi di ruang sidang, seperti apa pembahasan, pengambilan keputusannya.
Tapi yang pasti aturan-aturan mengenai itu.
Sampaikan bagaimana kalau 8 hakim konstitusi itu mengalami.
Saya memastikan tidak akan deadlock gitu ya.
Tapi apa pun itu mekanismenya.
Ketentuan itu kita baru tahu nanti ketika pengucapan putusan.
Dalam hal pengambilan keputusan tidak dapat diambil dengan suara terbanyak.
Maka suara ketua sidang pleno itu menentukan.
Posisi ketua sidang pleno itu.
Mas Maksudnya kan tadi juga terkait masalah sterilisasi.
Dipastikan seperti yang tadi TPDI itu datang tidak bisa bertemu untuk
Kita majelis hakim dalam pekan-pekan ini fokus untuk.
Dari pihak paslon ataupun dari pihak terkait berapa orang untuk perwakilan damping?
Tadi saya katakan 14 kuotanya.
Jadi di kita itu teknis itu penting.
Ada 14 kursi nih, mau diisi siapa aja.
Ini kursi sudah dikode masing-masing kan A1, A2 dan seterusnya.
Nah, itu mereka bisa langsung menggunakan aplikasi yang kita gunakan.
Mengisi itu A1 itu siapa, A2 itu siapa.
Formasinya kalau dalam sepak bola itu 4-6-4 gitu ya.
Info yang beredar kalau Presiden Jokowi udah.
Telepon hakim MK untuk tanya keputusan.
Saya nggak tahu, silahkan tanya kepada yang memberikan informasi itu.
Tapi dipastikan tidak akan bocor.
Saya memastikan bahwa mekanisme yang kita terapkan.
Mas, tadi TPDI mempersoalkan bahwa.
Anwar Usman masih menggunakan fasilitas Ketua MK ini bagaimana, Mas?
Memang beberapa waktu ini beliau.
Masih menggunakan beberapa fasilitas gitu ya.
Tapi seperti yang disampaikan oleh pimpinan Mahkamah Konstitusi.
Bahwa nanti setelah PHPU ini akan dilakukan penataan-penataan.
Jadi fasilitas untuk siapa diperuntukkan untuk siapa.
Itu data, itu rencananya.
Alasannya kenapa sih Mas harus nunggu setelah PHPU, Mas?
Ya ini kan kita concern di sini dulu, kita dikejar waktu ini.
Dan ini soal-soal yang ya teknis tapi penting.
Jadi memastikan semua masih dipegang Anwar Usman, kecuali.
Bukan, bukan semua ya. Ada beberapa memang. Saya.
Saya pastikan rumah dinas itu sudah tidak.
Fasilitas untuk ketua itu apa aja sih, boleh tahu?
Ada rumah dinas, ada ruang kerja, ada mobil dinas dan
Ada banyak aksi unjuk rasa.
Ya, tentu kita semua berharap semua atau seluruh agenda persidangan itu besok terlaksana dengan lancar gitu ya.
Karena ini agenda penting, agenda ketatanegaraan nasional yang apa namanya?
Yang mempengaruhi agenda kita ke depan gitu ya.
Jadi mohon kepada semua pihak, kepada seluruh masyarakat, mari ciptakan kondisi yang akan ada rekayasa lalu lintas di seputaran akses menuju.
Persidangan-persidangan di PHPU ini juga dalam monitor Majelis Kehormatan.